Tenaga ahli utama kantor staf Presiden Ade Irfan Pulungan angkat bicara terkait supporter Arema FC, Aremania.
Yang melayangkan somasi kepada Presiden Joko Widodo untuk meminta maaf atas tragedi Kanjuruhan.
Menurut Ade, somasi yang dilayangkan kepada Presiden tidak tepat dan tidak memiliki korelasi maupun relevansi objektif.
Ade juga menilai somasi yang dilayangkan Aremania adalah hal yang tidak realistis dan keliru dilihat dari objek hukum. Ya biasanya nggak mau foto bareng.
Ade justru mempertanyakan tindakan yang telah dilakukan Jokowi sehingga disomasi Aremania.
Sebelumnya, Aremania melayangkan surat somasi berupa 9 gugatan pada Presiden Joko Widodo.
PT LIB, manajemen Arema FC hingga
Panitia pelaksana pertandingan Arema FC.
Salah satu isi tuntutan adalah mendesak presiden untuk meminta maaf secara terbuka melalui media nasional.
Dalam jangka waktu maksimal 3 hari setelah somasi terbuka diumumkan.
Siapa yang berbuat, siapa yang disomasi kan juga. Ya kan? Ini kadang-kadang kita juga keliru melakukan upaya-upaya hukum kan gitu. Saya juga berpikir Pak Jokowi salah apa dia maka disomasi oleh Aremania kan gitu. Apa salahnya Pak Jokowi? Gitu. Jadi harus berpikir.
Realistislah sesuai dengan perbuatan yang ada kalau memang itu dituduhkan ada kesalahan gitu.